Loh, kok ngering jawab? Jawab dong. Jawab apa? Jawab waalaikumsalam. Kata ibu, kalau bertemu siapa
Siapa saja harus mengucapkan.
Salam. Yang mendengar harus jawab. Kalau tidak, dosa deh. Sudah tahu kan?
Bisa membuat putra kita berguna.
Kerajaan Pajajaran.
Ini. Tanah Pasundan ini. Kenapa
Terima kasih, Kakanda. Terima kasih. Kamu dengar, anakku. Suatu saat nanti, kamu akan
Menggantikan ayahanda menjadi raja di Pajajaran ini.
Dan di tanah Pasundan ini, Prabu Kian.
Ada apa, anakku? Sepertinya ada yang kamu pikirkan.
Iya, Ibunda. Sampai kapan kita harus membaca?
Sama. Sampai kamu bisa. Kok aku
Bisa? Ya kamu harus belajar Al-Quran.
Sudah bisa juga. Kamu harus belajar tafsir Al-Quran.
Kalau itu pun sudah bisa. Kalau kau
Kamu sudah bisa semuanya. Kamu harus.
Tuangkan.
Membawa keselamatan.
Itu banyak sekali makna kehidupan yang akan
Tidak dibaca? Sudah, Ayahanda. Sudah dibaca? Kenapa, Ayahanda?
Kalau Ananda sudah membacanya, apa
Isi dari kitab Babad ini. Halaman 99. Ketatanegaraan, Ayahanda. Halaman 200 tentang apa? Tentang menjalani roda pemerintahan.
Kampung. Sedangkan Raden seorang ningrat dan anak seorang raja. Tapi aku pengen keluar, Paman. Jangan-jangan, karena paman bisa dihukum kalau sampai

Kata ibu, kalau bertemu siapa-siapa saja harus mengucapkan salam.
Yang mendengar harus jawab. Kalau tidak, dosa deh. Sudah tahu kan?
Waalaikumsalam.
Itu baru namanya anak yang pintar.
Ya sudah, yuk kita pergi.
Tunggu, kalian dari mana?
Aku ikut dong.
Tapi rambutannya punya siapa?
Punya bapak dong, masa punya Pak Kuwu?
Banyak banget.
Wah, banyak banget ini rambutannya.
Elahnya mana?
Ya aku nggak mau galak.
Kamu sih kenapa nggak bawa galah?
Sudah, sudah, sudah, sudah.
Jangan ribut, biar aku yang ke atas.
Aku yang luar biasa, tapi Allah.
Allah yang menciptakan aku, kalian, dan semuanya.
Wah, Allah hebat ya.
Iya, makanya kita harus menyembah hanya pada Dia.
Lari, lari, lari.
Kok gak ada temen-temenku?
Kok pada kabur?
Eh, jangan pergi barudak.
Waduh, kenapa mau letak begini?
Atau mau panen jadi nggak jadi.